Tradisi karapan sapi yang digelar di areal persawahan di Lumajang Selasa pagi berlangsung meriah dan unik.
Jika joki karapan sapi biasanya adalah orang dewasa, di sini joki-jokinya justru anak-anak atau pemula.
Ratusan orang pun antusias mengikuti karapan yang digelar untuk melestarikan budaya khas orang Madura ini.
Lomba kerapan sapi ini digelar di areal persawahan Desa Selok Anyar, Kecamatan Pasirian, Lumajang.
Ada 96 peserta dari 4 kabupaten di Jawa Timur, yaitu Lumajang, Jember, Probolinggo, dan Sumenep yang ikut lomba ini.
Kecuali peserta dari Sumenep, peserta lainnya adalah keturunan Madura yang tinggal di luar Pulau Madura.
Meski demikian, semangat menjaga tradisi khas Madura tetap mereka pelihara.
Salah satunya adalah dengan mengikuti karapan sapi ini.
Untuk kami.
Ya, kerapan sapi Madura.
Ini pesertanya dari mana, Pak?
Dari Jember, Probolinggo, Madura.
Yang unik dalam karapan sapi ini adalah para joki.
Joki atau penunggang harapannya masih anak-anak.
Mereka berusia 11 hingga 14 tahun.
Misalnya Iwan, pelajar SD kelas 5 ini menunggang sapi yang dia beri nama Jawara.
Iwan mengaku latihan terus rutin tiap sore sepulangnya dari sekolah.
Usianya berapa, Dek?
Masih sekolah ya?
Ini nggak takut joki kerapan sapi ini?
Sudah berapa lama jogging?
Ratusan warga pun antusias dengan karapan ini.
Warga Lumajang dan sekitarnya beramai-ramai datang menyaksikan karapan sapi ini.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang.